Sesuai rencana, pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar uji emisi gratis mulai 25 hingga 31 Agustus.
Sebab, mulai 1 September 2023, semua kendaraan tidak lolos uji emisi yang melintas di wilayah DKI Jakarta dikenakan sanksi tilang.
Tim CNN Indonesia mengunjungi salah satu bengkel di Jakarta Selatan yang menyediakan jasa uji emisi untuk motor dan mobil untuk melihat prosesnya.
Ini alatnya, kita lagi nunggu apa nih Pak?
Untuk alatnya sudah mulai untuk kita tes uji mobilnya.
Iya. Sip, langkah selanjutnya apa nih?
langkah selanjutnya kita
Sesuai SOP ini kita lakukan treatmentnya di mesinnya, kita Aselar 1.
Nah, baik, salah satunya ada yang di depan.
Ini harus dua orang, yang satu di mesin, di alat, atau yang kedua di gas.
Kendaraan yang diuji harus dalam posisi hidup dan mematikan alat elektronik seperti pendingin, lampu, dan radio dalam kendaraan.
Kemudian, alat pendeteksi gas dipasang pada knalpot.
Kayak gini ya.
Masuknya berapa senti nih, Pak?
Sekitar kurang dan lebihnya 30 cm.
Iya, masuk sampai masuk, sampai menggigit.
Ininya ya sudah seperti ini baru akan dimulai.
Zat yang dideteksi adalah karbon monoksida, hidrokarbon, karbon dioksida, oksigen, dan nitrogen oksida.
Setelah diuji emisi, mobil ini ternyata gagal.
Apa saja yang membuat mobil ini gagal uji emisi?
Boleh tolong jelaskan sedikit nih Pak, angka-angkanya apa yang menentukan mobil ini gagal?
Baik, itu kan ada 5 langkah, nah sekarang dihitung sampai 3 langkah.
Ini standarnya itu average itu rata-rata 50.
Nah, di gas pertama 60.
Nah, hasil dihitung rata-rata lima.
Dia melebihi dari batas ambang.
Rekomendasinya mobil yang gagal ini servisnya seperti apa sih, Pak?
Pertama gurah mesin ya.
Kedua, filter udara ya, dicek filter udara.
Terus businya juga termasuk.
Yang terakhir mungkin termasuk bahan bakarnya ya.
Bahan bakar yang sesuai di pabrikan mobil tersebut.
Dadan adalah seorang pengendara kendaraan.
Roda dua.
Kamis pagi, ia melakukan uji emisi pada motornya sebelum kebijakan sanksi diberlakukan.
Motor ini kalau berdasarkan SN itu tahun 2000.
Ya, saya pakai sehari-hari untuk kerja.
Kemudian untuk cari, karena saya kos di sini untuk cari makan.
Saya coba tes, hasilnya tadi udah diketahui, ternyata memang belum lolos nih.
Harus diservis dulu katanya, kemudian.
Kandungan CO2-nya tadi di angka 7, harusnya di angka 5,5 katanya.
Karena saya servis dulu lah.
Mungkin besok saya servis dulu.
Lihat dulu performa mesinnya.
Kalau memang sudah menunjukkan perbaikan, ya saya pakai.
Tapi kalau memang ini saya terpaksa bawa balik lagi ke Bandung.
Menurut Dadan, ia memahami kebijakan baru tersebut merupakan upaya pemerintah.
Untuk mengurangi polusi yang memburuk di wilayah Jakarta.
Namun, ia menilai sosialisasinya terlalu cepat dan tidak merata.
Per 1 September, mobil yang tidak lolos uji emisi akan ditilang Rp500.000.
Sedangkan motor Rp250.000. Karmel Mursalim, Wahyu Ramadan, Jakarta.